Sekitar 170 pemudik yang akan balik ke tempat asal tiba di dermaga Madura.
Koarmada 2 Surabaya, Jawa Timur, Selasa sore.
Pemudik yang berasal dari sejumlah wilayah di Jawa Timur langsung naik ke atas kapal KRI Banjarmasin.
Dengan membawa barang bawaannya.
Kapal perang KRI Banjarmasin milik TNI AL ini membawa 170 orang dewasa dan 14 balita dari Jawa Timur.
Tujuan awal kapal ini akan berangkat ke Semarang dan berakhir di Jakarta.
Sebagian besar pemudik ini didominasi oleh pemotor yang biasanya mudik dan balik lewat jalan darat.
Pemudik mengaku lebih nyaman dan aman dengan mudik dengan kapal perang sembari berwisata.
Pengalaman baru, baru kali ini saya naik kapal perang ya untuk mudik.
Awalnya anak-anak pun juga takut atau khawatir.
Ternyata sampai sini anak-anak malah senang gitu.
Dan kita juga nyaman.
Seperti kayak tamasya di kapal gitu.
Jadi nggak kayak mudik, tapi biasanya kan sempit.
Atau apa kalau macet.
Nah, ini bisa lancar.
Anak-anak juga senang.
Dan semua fasilitas juga lengkap di sini.
Ini gratis, Pak, ya?
Fasilitas yang didapat.
Banyak fasilitas yang diberikan kepada pemudik selama perjalanan 2 hari di atas kapal.
Selain mendapatkan makanan,
Para pemudik di.
Dihibur alunan orkes dangdut yang semuanya dimainkan oleh prajurit KRI Banjarmasin.
Pemberangkatan pemudik ini dilepas langsung oleh Komandan Lantamal 5 Surabaya.
Laksamana Pertama TNI Supardi.
Kapal Republik Indonesia Banjarmasin 592 meninggalkan dermaga ujung Koarmada 2.
Kita konsisten untuk mendukung kegiatan ini sebagai salah satu bagian dari.
Sumbangsih TNI Angkatan Laut dalam mengurangi beban pemudik itu yang tadinya para berpikir mau naik apa.
Sementara dia ingin mudik dengan kapal, ulangi, dengan sepeda motornya.
Kita wadahi dengan tetap mendukung.